Gelombang pemutusan hubungan kerja atau PHK masih belum berakhir.
Sejumlah pabrik pun dilaporkan tengah dalam proses pemangkasan tenaga kerja.
Dimulai dengan merumahkan karyawannya.
Lantas, apa yang sebenarnya terjadi?
Apakah benar penyebabnya semata-mata alasan permintaan global yang menurun?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung.
Melalui sambungan virtual, Ketua Umum Asosiasi Produsen Serat dan Benang Filamen Indonesia,
Redma Gita Wirawasta. Selamat pagi, Pak Redma. Pagi, pagi Mbak. Iya Pak, dalam laporan yang Anda terima, apakah di asosiasi Anda sendiri ada perusahaan yang saat ini sedang menjalankan
Kalau misalnya kita lihat 2021 ini sepertinya dampak pandemi ya, Pak Redma.
Sebenarnya yang terjadi pada industri padat karya ini? Apakah benar semata-mata karena penurunan permintaan global atau ada hal yang lain? Sebetulnya penurunan permintaan global itu hanya jadi satu masalah ya.
Tapi menurut kami sih itu bukan masalah utama ya.
Sebagai pemicu pertama ya, tapi itu bukan pemicu utama.
Kalau di pemicu pertama karena memang yang pertama terkena imbas adalah perusahaan-perusahaan yang orientasi ekspor.
Itu begitu terjadi resesi gitu ya di Amerika Serikat, di Uni Eropa.
Termasuk di Jepang di pasar-pasar tradisional.
Yang pertama terkena imbas, ada penurunan order.
Tapi kemudian hal ini berlanjut ke pasar domestik.
Karena sebetulnya kalaupun ekspornya ini sulit,
Mereka bisa mengalihkan orientasi ke pasar domestik.
Jadi paling besar itu ada pasar domestik.
Begitu mereka mau balik ke pasar domestik.
Ternyata pasar domestik pun juga terganggu.
Karena banyak barang-barang impor.
Jadi yang terkena masalah sekarang yang orientasi domestik terkena masalah.
Yang kena yang orientasi ekspor lebih kena masalah lagi.
Baik, ini sangat menarik ya kita gali lebih dalam lagi, Pak Redma.
Menurut Anda pasar domestik ini apa yang terjadi?
Kenapa tidak bisa diserap oleh pasar domestik?
Pasar domestik yang jadi masalah adalah banyak banjir impor.
Impornya banjir, baik yang impor ilegal maupun impor yang
Mendapatkan izin dari pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Perindustrian dan Kementerian Perdagangan.
Karena ini memang sebetulnya banjirnya impor ini dimulai sejak kuartal 3.
Jadi kalau kita melihat datanya kemarin.
Ini kan gelombang PHK ini dimulainya di kuartal 3.
Mulai masif di kuartal 4 dan berlanjut di kuartal 1 sampai awal-awal kuartal 2 sekarang.
Penyebab utamanya adalah impor.
Karena kalau kita bicara resesi sebetulnya masalah pandemi.
Sebetulnya setelah pandemi itu di 2022 itu sudah ada perbaikan.
Kalau kita ngelihat di kuartal 1 dan kuartal 2.
Itu kan kita masih negatif pertumbuhannya.
Tapi kalau kita ngelihat di kuartal 3 itu kan sudah positif.
Udah mulai positif ya, negatif tapi masih sudah bagus gitu ya.
Kalau kita ngelihat di kuartal
3, kuartal 4 itu kan sudah positif.
Kuartal 4 di maaf.
Di kuartal 1, kuartal 2 2022 itu sudah positif.
Nah, tapi di kuartal 3, kuartal 4 itu mulai negatif lagi karena mulai banyak-banyak barang-barang impor.
Dan berlanjut di kuartal 1 2023 itu kan sudah negatif 0,7 ya.
Padahal kalau kita melihat di kuartal 1, kuartal 2 2022 sudah positif 8 dan 13%.
Artinya ketika barang
Barang impor itu masuk membanjiri pasar.
Pertumbuhan kita melambat dan akhirnya menjadi negatif.
Baik Pak Tretma, ini banyak sekali barang impor yang banjir di pasaran domestik seperti itu ya.
Dan apakah ini juga dampak dari impor kuota yang terlalu banyak dari negara lain?
Selama ini efektifkah pembatasan kuota impor yang sudah diterapkan?
Jadi ada dua ya yang masuk pasar domestik.
Yang pertama yang ilegal.
Ini sebetulnya ini penyakit kambuhan sebetulnya karena ada di sana ada barang-barang masuk pakai cara-cara borongan gitu ya.
Itu kan borongan itu harusnya nggak boleh karena di 2017 itu sudah dilarang oleh Bu Sri Mulyani.
Tapi ini kan penyakit kambuhan.
Teman-teman Bea Cukai saya kira harus memperbaiki kinerjanya di pelabuhan gitu ya, agar yang borongan ini tidak terjadi.
Yang kedua memang pembatasan kuota ini nggak efektif.
Karena memang kami mendengar juga kementerian.
Teknis juga memberikan kuota yang cukup besar kepada para importir baik APU maupun APP.
Dan di sana juga terjadi permasalahan, banyak APP yang bodong, maksudnya dia APU tapi dia berkamuflase menjadi APP.
Jadi banyak diberikan izin impor yang besar dan ini tidak transparan.
Jadi kami melihat ada yang tidak efektif dalam pemberian kuota sehingga pemberian kuota impornya jor-joran.
Dan membuat.
Pasar domestik dipenuhi oleh barang-barang impor.
Baik, kalau misalnya dari Pak Redma sendiri sebenarnya kuota impor ini harus di angka berapa, Pak Redma?
Sebetulnya kalau kita melihat dari sisi kapasitas, sebetulnya kita tidak perlu impor.
Kalau kita bicara 2019 ke belakang.
Sebetulnya kalau secara volume, kita bicara volume, kita tidak perlu impor.
Nah, tapi kan memang untuk beberapa jenis barang kita masih belum bisa diproduksi.
Saya kira itu yang perlu diimpor atau yang untuk ekspor oriented.
Jadi kalau yang di KB, di kawasan berikat, di fasilitas kita itu bolehlah dikasih impor.
Karena dia buat barangnya pun buat diekspor lagi gitu ya.
Tapi kalau misalkan yang di lokal-lokal, saya kira tidak perlu dikasih kuota impor.
Dalam negeri sudah bisa memenuhi sebetulnya.
Baik, jadi harusnya direvisi ya.
Jadi nol begitu ya kuota impornya.
Baik Pak Redma, nanti kita akan bahas lebih lanjut terkait hal ini.
Dan apakah tantangan di 2023 ini lebih rumit dibanding tahun kemarin jika kita bicara dari ekosistem industri pasca pandemi?
Memang di 2023 ini.
emang di dua ribu dua puluh tiga ini lebih rumit dibanding tahun kemarin jika kita bicara dari ekosistem industri pasca pandemi

Dan bagusnya adalah karena memang pada waktu itu kondisinya importnya susah.
Karena impornya susah karena waktu itu kan ada permasalahan freight cost-nya kan mahal.
Terus juga ada permasalahan kontainer.
Jadi barang-barang impor itu susah masuk ke sini.
Mulai ada apa, ininya mulai turun, freight cost-nya mulai turun.
Kontainer juga sudah mulai banyak.
Barang import masuk.
Nah, kalau di kuartal di 2023 ini sudah dari kuartal 1 sudah ada imbas dari kuartal.
Di kuartal 2 pun juga pasti akan berimbas dari kuartal 1.
Dan kami tidak melihat ada perbaikan yang akan signifikan untuk pasar ekspor di kuartal.

Karena kondisinya kan masih seperti ini.
Uni Eropa juga masih ada perang.
Ukraina Rusia di sana dan pasti berdampak kepada ekonomi di sana.
Kalau kita melihat Amerika juga kemarin awal-awal kuartal 1 itu kan mulai agak pemulihan.

Ternyata saat ini juga ada masalah ekonomi lagi.
jadi kami melihat di kuota tiga dan kuota empat untuk reg comed teraz auf tr confinement sangat sangat tidak ada perkembangan yang signifikan hai iya

sangat tidak ada
Akan ada perkembangan yang signifikan.
Nah, satu-satunya harapan adalah.
Pasar dalam negeri. Jadi sebetulnya.
Kalau pasar dalam negerinya ini.
Pemerintah mau serius.
Membenahi barang-barang impor.
Kita masih bisa tumbuh.
Secara positif gitu. Tapi kalau
Kinerjanya masih seperti kuartal.
Satu ya, barang-barang impor dibiarkan.
Dan cuek-cuek saja, saya kira.
Kuartal 2 ini akan negatif.
Kuartal 3 akan negatif dan imbasnya.
Pengurangan karyawan, rasionalisasi.
Tenaga kerja di beberapa pabrik bahkan.
Bukan hal yang tidak mungkin.
Akan banyak pabrik yang tutup.
Ini kan sudah terjadi hampir.
Lebih dari setengah tahun.
Baik, bagaimana pelaku usaha
Dan juga pemerintah harusnya bekerja sama.
Dan juga bersinergi untuk mengantisipasi.
PHK ini kembali terjadi?
Ya, kalau yang dilakukan oleh pengusaha.
Kalau melihat pasarnya juga.
Kita kan juga nggak mau.
Rugi karena ini sudah posisi perusahaan.
Sudah pada posisi rugi. Untuk perusahaan-perusahaan.
Yang merumahkan karyawan.
Meskipun karyawannya dirumahkan, tapi kan.
Kita tetap bayar karyawan meskipun hanya.
Yang dibayarkan, tapi kan tanpa.
Ada pemasukan tetapi pengeluaran.
Terus-terusan dilakukan, artinya kan.
Kita dalam posisi rugi. Tapi mau nggak mau.
Dengan kondisi sekarang ya kita harus melakukan.
Kita akan makin mengurangi karyawan.
Dan pada posisi paling terdesak adalah.
Melakukan PHK dan menutup.
Pabrik. Nah, sebetulnya.
Kita sudah berkoordinasi juga.
Dengan pemerintah, dan pemerintah saya kira.
Sudah sangat paham kondisinya bahwa.
Dengan kondisi global saat ini.
Pasar domestik itu menjadi.
Tumpuan utama. Itu yang harus.
Pembenahan-pembenahan. Jadi ini.
Kita sudah discuss dengan pemerintah.
Saya harap juga akan.
Ada langkah yang konkret.
Yang bisa segera dilakukan oleh pemerintah.
Untuk membenahi pasar pasar.
Yang pertama itu tadi, yang
Teman-teman Bea Cukai harus lebih bekerja.
Keras gitu ya untuk.
Membenahi supaya tidak banyak barang-barang.
Ilegal yang masuk. Yang kedua.
Yang tadi kuota impornya lebih.
Transparan gitu ya. Jadi kami bisa.
Tahu, oh kok satu perusahaan.
Dapat impornya gede banget gitu. Padahal itu kan.
Bukan importir produsen gitu ya.
Jadi kalau itu.
Bisa dibenahi, saya kira pasar domestiknya.
Dalam 2 kuartal ke depan.
Tidak lagi ada isu lagi PHK.
Atau merumahkan karyawan.
Baik, Pak Redma, tadi kita sudah bahas terkait
Dengan impor kuota dan juga
Tentunya peraturan dari pemerintah.
Dan di sisi lain, apakah gaji
Ataupun gaji pokok karyawan.
Ataupun buruh ini juga menjadi beban.
Pengusaha. Bagaimana dari pandangan asosiasi Anda?
Ya sebetulnya sekarang akan menjadi beban.
Karena kan posisinya.
Kalau dalam posisi normal itu kan.
Bukan beban ya, itu kan biaya.
Yang harus kita keluarkan karena kita kan.
Memproduksi sesuatu tentu ada.
Cost. Jadi kalau dalam posisi normal.
Tidak beban gitu. Tapi dalam posisi sekarang.
Di mana kita tidak.
Berproduksi secara optimal.
Tetapi kita harus tetap menggaji.
Karyawan itu kan jadi.
Tetapi juga itu harus kita lakukan.
Meskipun itu beban. Karena kan kita kan.
Juga tidak mau kehilangan karyawan.
Karena masih ada hope ya, masih ada harapan.
Dari kami pemerintah bisa.
Dalam negeri. Jadi begitu pasar dalam negeri.
Ini bisa diberesi.
Dari produk-produk impor.
Produksi dan kita bisa merekrut.
Karyawan. Nah, kecuali
Untuk perusahaan-perusahaan yang tidak kuat lagi.
PHK, tapi beberapa perusahaan.
Yang masih ada harapan, yang masih.
Cash flow-nya masih kuat meskipun tertatih.
Mereka tidak mau mem-PHK.
Dengan harapan begitu pasarnya pulih lagi,
Kita bisa merekrut mereka lagi.
Memperkerjakan mereka lagi begitu.
Baik Pak Redma, kalau misalnya
Kita dengar ya dari semua.
Masalah ini sebenarnya kalau kita lihat.
Memang barang impor ini jauh lebih murah.
Daripada yang kita produksi.
Dalam negeri. Dan kenapa bisa
Seperti itu. Kenapa industri padat karya
Di Indonesia tidak bisa lebih kompetitif.
Dari negara-negara lain seperti
China, Vietnam, dan lain-lainnya.
Apa sebenarnya inti masalahnya dan bagaimana
Kita bisa mengantisipasi hal ini?
Terus bergulir terjadi?
Sebetulnya kalau kita lihat sisi cost.
Dulu Cina memang sangat murah ya.
Kalau kita bicara sekarang kan.
Cina juga udah nggak murah lagi.
Vietnam juga nggak murah lagi.
Kecuali memang Bangladesh itu sangat murah.
Karena upah buruhnya jauh-jauh di bawah.
Kita gitu. India juga nggak murah lagi.
Apalagi Korea atau Taiwan gitu ya.
Yang jadi masalah adalah.
Barang-barang ini masuk.
Sebagian besar kan.
Dengan cara yang tidak fair.
Mereka masuk secara ilegal.
Mereka nggak bayar.
Pajak, nggak bayar PPN.
bea masuk gitu ya.
Jadi tentu mereka pasti lebih murah. Kalau
Dan mereka menjual ke retailnya pun.
Juga tanpa PPN.
Dan kalau mereka jual tanpa PPN,
Retail lebih suka.
Dia jual tanpa PPN.
Karena nggak akan.
Ribet dengan permasalahan pajak.
Sedangkan kami di industri ini kan.
Harus tetap bayar PPN.
Jadi dengan perbedaan itu pun.
Tentu mereka akan.
Jauh lebih murah.
Kalau kita lihat sekarang harganya misalkan PPN 10%.
Kalau kita ngelihat sekarang bea masuk misalnya.
Belum safeguardnya gitu ya.
Hanya PPN dan bea masuk PPN aja gitu.
Jadi tentu harganya lebih murah gitu.
Makanya kami selalu bilang.
Indonesia ini kan eksportir juga.
Kalau harga kita jelek,
Kita nggak akan bisa ekspor.
Kita pasti akan kalah dengan China, dengan Vietnam.
Tapi kita kan masih bisa tetap.
Tetap bisa ekspor. Artinya.
Dari sisi daya saing kita masih oke gitu sebetulnya.
Kalau dilakukan secara fair.
Secara adil gitu ya.
Sama-sama bayar pajak, pasti kita fair.
Kalau mereka kita ada cost-cost lain.
Mereka juga bayar bea masuk.
Tentu juga akan jadi fair.
Ini mereka lebih murah karena mereka.
Melakukannya dengan tanpa bayar PPN.
Baik, baik, terima kasih Pak Redma.
Kami akan terus memantau perkembangan.
Dan juga gelombang PHK dalam.
Padat karya ini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dalam CNN Indonesia Business dan Referensi.
Baik, baik. Terima kasih, Mbak.
Terima kasih Mbak, selamat pagi.